Lautan Nusantara menjadi kebanggaan sejak dulu kala. Dengan berjuta pesonanya.
Berbagai potensi yang dikagumi dunia bisa memberi kesejahteraan bagi bangsa.
Ayo kita bangkitkan kejayaan laut Nusantara hingga menjadi poros maritim dunia.